Anda masih bersama kami di After 10. Pandemi yang melanda dunia tidak menghalangi penyelenggaraan salah satu pameran industri terbesar di dunia.
Hannover Messe 2021 yang resmi dibuka secara daring pada 12 April 2021.
Indonesia menjadi negara mitra resmi atau official partner country pada pameran yang diikuti ribuan perusahaan.
Yang menampilkan berbagai solusi untuk pabrik dan sistem energi masa yang akan datang.
Setelah sempat dibatalkan tahun lalu, penyelenggaraan Hannover Messe kembali digelar tahun ini.
Di tahun 2021, Indonesia kembali terpilih menjadi partner country untuk penyelenggaraan Hannover Messe yang pertama kali dihelat secara digital.
Partisipasi Indonesia diyakini membuka sejumlah peluang dalam upaya mengkampanyekan posisi Indonesia.
Sebagai salah satu kekuatan baru ekonomi dunia dan pemain manufaktur global. Indonesia yang pertama, Indonesia.

Mereka juga sudah masuk ya atau sudah mengadopsi teknologi 4.0 di industri masing-masing.
Dan tentu yang ketiga juga, ini juga salah satu upaya kita untuk melakukan exposure.
Di mana nantinya seluruh rangkaian kegiatan akan ditampilkan dalam platform digital Expo.
Conference, dan networking yang juga memberikan keuntungan.

Pertama, ini karena dilakukan fully digital ya, dengan tiga platform yaitu Expo, Conference, dan Networking.
Dan kondisi pandemi sekarang ini, kita tidak perlu berisiko pergi ke Jerman.
Itu nomor satu, kita bisa menyiapkannya semua dari sini.
Kita bisa mempersiapkan segalanya.
Dari Indonesia dan kita bisa mengikutinya langsung dari Indonesia.
Nah, dan yang lebih ini lagi, yang lebih menguntungkan lagi, ini kan biayanya lebih murah.
Nah, ini sangat efisien. Itulah keuntungan mengadopsi teknologi digital.
Dalam acara pembukaan Hannover Messe Senin sore, Presiden Joko Widodo menilai Hannover Messe dapat menjadi momentum.
Untuk meningkatkan kerjasama Indonesia-Jerman, sekaligus membangkitkan perekonomian kedua negara.

Sementara itu, Kanselir Jerman Angela Merkel menyampaikan meski Indonesia dan Jerman sangat berbeda.
Namun banyak hal yang mengkaitkan kedua negara sehingga dapat menjadi mitra yang baik.
Merkel juga menegaskan keinginan Jerman untuk menjadi mitra erat Indonesia.
Untuk bersama-sama menghadapi transformasi industri dan digitalisasi.
Hannover Messe diikuti lebih dari 1.200 perusahaan yang menghadirkan beragam inovasi.
Mulai dari kecerdasan buatan untuk industri,
Seperti teknologi yang memudahkan pembubuhan kode robot hingga solusi untuk sumber energi hijau.
Pameran daring ini akan berlangsung hingga 16 April mendatang.